Sebentar lagi waktunya berbuka puasa nih.
Biasanya kalau di Indonesia itu
Berbuka puasa identik dengan gorengan.
Dan hidangan yang manis-manis.
Seperti pisang goreng, kolak, dan sup buah.
Dan masih banyak lagi.
Saat ini saya mau mencari makanan untuk berbuka puasa nanti.
Berlokasi di daerah Jakarta Pusat.
Banyak sekali jajanan yang ditawarkan di sini.
Mulai dari gorengan.
Seperti risol, kolak, pempek, hingga lupis.
Selain makanan, ada juga minuman segar.
Seperti aneka es buah yang menyegarkan.
Untuk berbuka puasa.
Banyak orang yang menjadikan gorengan.
Serta minuman segar sebagai pilihan wajib.
Selain rasanya yang enak,
Makanan ini terbilang mudah untuk ditemukan.
Ya, kayak risol, pisang goreng, kalau nggak cendol.
Mungkin enak aja sih rasanya ya.
Sementara karena udah seharian nggak makan.
Biasanya beli takjil atau gorengan gitu.
Kemudian cemilan-cemilan kecil sebelum makan beratnya.
Kalau kita makanan manis.
makanan yang enak
makanan yang enak
makanan yang enak
Buat.
makanan yang enak
Energi kita.
Biar kembali lagi gitu, Mbak.
Setelah menahan lapar dan haus seharian.
Rasanya saya mau membeli.
Semua yang ada di sini.
Sudah beli beberapa makanan.
Untuk berbuka nanti.
Ada kolak, sup buah, dan aneka gorengan.
Tapi kira-kira ini kebanyakan nggak ya?
Atau ini porsi yang pas karena saya sudah berpuasa.
Lalu sebetulnya bagaimana ya?
Porsi dan hidangan yang tepat untuk berbuka puasa nanti.
Untuk menggantikan kadar gula.
Feni Nugraha mengatakan.
Selama berpuasa tubuh tidak ternutrisi.
Selama 14 jam.
Sangat penting untuk mengatur.
Porsi makanan saat sahur dan berbuka puasa.
Berbuka dengan hidangan yang manis.
Sangat dianjurkan untuk.
Mengembalikan kadar gula yang turun.
Pada tubuh selama berpuasa.
Tujuannya adalah untuk menggantikan
Kadar gula darah yang turun.
Selama Anda berpuasa 14 jam.
Nah, favorit juga selain
Makanan minuman yang manis untuk buka puasa.
Boleh-boleh saja untuk dikonsumsi.
Asalkan tidak terlalu berlebihan.
Dan tetap juga memperhatikan.
Kebutuhan zat gizi lainnya.
Untuk dikonsumsi selama bulan puasa.
Hindari konsumsi makanan terlalu pedas.
Asin dan berminyak yang lebih.
Karena akan mudah haus.
Dan beresiko memproduksi asam lambung.
Alangkah baiknya berbukalah dengan.
Kurma dan buah-buahan yang memiliki
Kandungan gizi alami.
Mentari Detanzil.
Andika Surahmanto, Jakarta.